Jika melihat tahun-tahun sebelumnya, tren kenaikan angka kasus positif COVID-19.
Biasanya terjadi setelah perayaan hari besar tertentu di berbagai daerah.
Menjelang Natal dan akhir tahun ini,
Pemerintah menetapkan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 3 se-Indonesia.
Hal ini bertujuan mengendalikan mobilitas masyarakat.
Untuk mencegah lonjakan jumlah kasus COVID-19.
Menyambut aturan tersebut,
Pemerintah Provinsi Jawa Timur menyiapkan sejumlah aturan.
Yang nantinya akan diperketat.
Apalagi saat ini cakupan vaksinasi di wilayah ini belum optimal.
Hingga 22 November terdata baru 44,90% warga Jawa Timur.
Yang telah disuntik vaksin COVID-19 lengkap.
Satgas COVID-19 Jawa Timur berharap.
Aturan yang diperketat dapat meminimalkan penularan COVID-19.
Pada masa libur Natal dan Tahun Baru.
Jawa Timur tentunya akan ada beberapa pembatasan-pembatasan.
Yang akan diaktifkan kembali.
Seperti contohnya untuk PPKM level
3 itu pembatasan bisa dilakukan pada aktivitas pembelajaran.
Pembelajaran maksimal 50%.
Kegiatan-kegiatan esensial itu kapasitasnya 50%.
Terus supermarket, warung.
Nanti tentunya akan dibatasi sampai jam 9 saja.
Dan kapasitasnya hanya 50%.
Lalu untuk fasilitas umum maupun tempat wisata.
Akan dipertimbangkan untuk ditutup.
Kecuali tempat wisata yang telah mendapatkan izin.
Dari Menparekraf untuk tetap dibuka.
Selain itu nanti untuk
Meminimalisir mobilisasi masyarakat di lapangan.
Tentunya akan ada kebijakan ganjil genap yang bisa diterapkan.
Di tempat-tempat yang diduga akan terjadi kenaikan.
Dari mobilitas dari manusia.
Sementara itu, epidemiolog Universitas Airlangga Surabaya,
Windu Purnomo mengimbau masyarakat.
Agar tetap mematuhi protokol kesehatan.
Apalagi jumlah kasus di Jawa Timur saat ini masih melonjak.
Tapi ada pelonjakan di bawah itu gitu.
Ada naik turun maksud saya. Ya.
Nah, kondisi yang seperti itu bisa kemudian kembali naik.
Meskipun dugaan saya naiknya
Naiknya kasus tidak setinggi pada bulan Juni-Juli kemarin.
Ya, saya prediksi begitu.
Tapi sekecil apa pun kenaikan tidak boleh terjadi.
Ya, tidak boleh terjadi karena
Pelonjakan kasus nanti akan diikuti oleh kematian.
Ya, oleh hospitalisasi, rawat inap.
Ya, gejala berat, dan gejala berat itu meskipun sembuh
Nanti itu akan bawa dampak yang sangat panjang pasca COVID.
Selain itu, sebagai langkah pencegahan,
Pemprov Jawa Timur telah menyiapkan 262 posko di sejumlah wilayah.
Dengan lebih dari 16.000 personel TNI, Polri, dan elemen masyarakat.
Yang akan mengawal penegakan protokol kesehatan.
Pada masa.
PPKM level 3.
Clarissa, Surabaya, Jawa Timur.